Sebaiknya aku pergi dari sini.
Aku tidak mau menambah masalah baru lagi.
Kau harus belajar ilmu silat lebih giat lagi, anak muda.
Kakek jangan pergi, kek.
Urusan kita belum selesai.
Saya tidak apa-apa, Riz.
Sakti, beneran kamu gak apa-apa kan, Sakti?
Khawatir banget ngeliatin kamu dari tadi.
Untung kamu masih ganteng.
Ya sudah, sudah, sudah.
Saya ndak apa-apa, Riz.
Ke mana perginya pendekar tua tadi?
Kok papa bisa ada di sini?
Papa perhatikan kamu dari tadi.
Kamu gagal jadi harimau, kan?
Sakti cuma sulit berkonsentrasi, Pa.
Kamu adalah keturunan harimau dan ijen.
Sama dengan cindaku dari Gunung Kerinci.
Juga harimau Inyek dari Bengkulu.
Mereka punya batas wilayah yang tidak boleh dilanggar.
Papa kenapa sih?
Nguntit Sakti terus.
Sakti gak suka, Pa.
Ayo kita pergi dari siko.
Ramuan dari lembah Kalimayit itu.
Sakti benar-benar tidak bisa dideteksi sebagai keturunan Inye.
Bahkan ilmu Inyek pun seperti lumpuh.
Dan tak bisa muncul.
Separuh tugasku tepat sasaran.
Aku tinggal memperkuat pengaruhku di otak Sakti.
Aku harus bisa membuat Sakti benar-benar benci pada Rajo Langit.
Datuk, kenapa mengajak saya pergi?
Bukankah kita belum selesai memeriksa anak itu?
Apa kau tidak merasakan?
Ada kekuatan hitam besar.
Yang melindungi anak itu.
Bahkan aku hampir tidak mampu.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
Itu yang aneh, Datuk.
Anak itu bukan anak Rajo Langit.
Aku merasakan kejanggalan.
Dan merasakan ada misteri di dalam ruh anak itu.
Di dalam lubuk jiwaku yang paling dalam.
Kalau anak itu masih berdarah inyek.
Itu sama yang dirasakan oleh Rajo Langit, Datuk.
Tapi kenyataannya berbeda, bukan?
Kita sudah menelisiknya.
Dan anak itu memiliki darah yang berbeda.
Seperti apa yang aku katakan.
Anak itu selalu di bawah pengaruh.
Kekuatan hitam yang besar.
Dan selalu di bawah pengawasan.
Seperti apa yang kita lakukan sekarang.
Selalu di bawah pengawasannya.
Kalau memang seperti itu.
Kita harus lebih waspada, Datuk.
Karena bukan hanya kita aja yang ada di sini.
Untuk anak itu.
Aku akan bersemedi dulu.
Aku ingin minta petunjuk kepada leluhur.
Dan aku harap.
Leluhur akan berbaik hati memberikan petunjuk yang
Terbaik buat kita. Baik, Datuk, silakan.
Lebai Karat, lindungilah dan jaga.
Anak cucu kita. Seperti
Lina dan Sekar, cucumu. Karena mereka sangat
Senantiasa di bawah incaran.
Musuh yang menginginkan ilmu mereka di masa
Mendatang. Baik, Datuk. Tapi
Sebelumnya aku akan.
Menjemput Ratih.
Dulu karena sudah terlalu.
Lama aku meninggalkan.
Di rumah Pak Zayadi.
Baiklah, Lebay Karat. Kita berpisah. Permisi.
Sadar. Apa benar yang orang itu katakan? Apa benar?
Dan kakek adalah.
Keturunan Inyek Kumayan. Kalau itu nggak benar, mengapa
Ancaman itu dilontarkan.
Pada ayah yang merupakan.
Manusia biasa. Datuk, bagaimana ini, Datuk? Apa yang harus saya lakukan, Datuk? Tolong jawab, Datuk. Datuk. Datuk. Kami buru-buru.
Datang ke sini saat mendengar.
Pada ribut-ribut? Ada apa?
Datuk? Astaga, kenapa
Kami hancur berantakan. Lebih baik kalian.
Menginaplah di rumah saya. Rumah saya tak jauh dari sini, Datuk. Iya, sebaiknya Ibu di
Pasti baik-baik saja, Bu. Yang terpenting adalah rumah Datu Abu sekarang rata menjadi tanah. Dari cara ayah mengobati ibu,
Aku semakin yakin kalau ayah memang bukan orang biasa. Aku yakin kata-kata
Ibu Kay di sini, Bu. Kay, Kay, kamu gak kenapa-napa kan? Ibu kenapa harus berkorban buat Kay kayak tadi, Bu? Ibu seharusnya nggak ngelakuin.
Punggung ibu gimana? Punggung ibu masih sakit nggak? Punggung ibu nggak sakit, Kay.
Yang penting kamu itu gak apa-apa, ya.
Seharusnya Kay yang berkorban buat ibu.
Bukan ibu yang berkorban untuk Kay.
Dengerin ibu sekarang ya, Kay.
Apa pun akan ibu lakukan untuk kamu, Kay.
Apa pun yang terjadi.
Jangan pernah ninggalin ibu.
Kay janji, Kay gak akan pernah ninggalin ibu.
Karena bagi Kay,
Ibu untuk Keisha.
Aku sudah beratus-ratus kali menghubungi Ratu Hang Cingda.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
Sampai